Nah, itu dia Rumana.
Eh, ada Bang Rahmadi, Bayu sama Anggi.
Apa lu lupa jadwal mereka sekarang les sama lu, Rum?
Rum kayaknya nggak bisa ngajar hari ini.
Loh, kenapa, Rum?
Padahal abang sama anak-anak udah nungguin dari tadi.
Iya bang, sekali lagi Rum minta maaf.
Panjang umur lo.
emang ada apa mak
Lama bener lu datengnya.
Kasian no si Rodiah.
Lagi ada urusan di rumah yang gue mesti beresin.
Urusan apa sih, Bang?
Gak boleh banyak pikiran.
Ya, ntar penyakit lo kagak sembuh sembuh lagi.
Apa yang dikatakan.
Sama Bang Sulam itu benar.
Mpok baik-baik aja.
Emangnya kenapa?
Sih, Ro?
Jangan sampai roh ame emak tahu.
Fitnah yang ada di rumah.
Ntar makin drop aja lagi roh.
Nah, kalau kita lihat segeran begini.
Kita semua kan pada senang.
Seneng.
Bener kata abang.
Kalau ada apa-apa sama mpok kan.
Kita semua yang sedih di sini.
Berkat doa semua.
Mpok jadi sehat lagi.
Hancur deh pamor kita.
Warga udah kagak percaya lagi sama kita.
Umi jangan bisanya nyalahin abah doang dong.
Kan Umi juga terlibat.
Umi cuma ngomporin buat omongan Abah aja.
Supaya warga tuh percaya.
Pakai nyebut-nyebut dapat pirasat segala.
Rodia umurnya pendek, Abah.
Yang nyuruh siap-siap nyambut.
Jenazah dan takziah.
Dan pakai baju hitam kan Umi.
Jadi Umi dong yang salah.
Abah yang salah.
Senang banget lihat keadaan Poro dia sekarang udah membaik.
Bener-bener udah gak betah di sini.
Pok pengen buru-buru pulang ke rumah.
Jangan dululah, Pok.
Tunggu dulu sampai keadaannya.
Rodiah itu benar-benar baik.
Nanti kalau belum,
Malah berabe di rumahnya.
Kita tunggu aja nanti ya.
Kalau dokternya datang.
Kan.
Roh udah boleh pulang, Ma.
mar bentar yuk

Bang.
gak tau bang
Yang jelasnya Rum bingung banget.
Abang ngerti perasaan Rum.
Tapi ini bukan salah Rum.
Kamu kan tidak terlibat.
Ya, tapi kan tetap aja, Bang.
Mereka itu adalah orang tua Rum.
Maaf saya mengganggu.
Saya cuma mau menyampaikan.
Masuk ke ruang perawatan.
Ya udah kalau gitu, Bang.
Rum pulang aja dulu ya.
Kita kan belum selesai ngobrol.
Bang Robi juga kan lagi sibuk banget.
Rum juga ke sini cuma pengen minta maaf aja.
Atas perlakuan Abah sama Umi Rum.
Rum juga tahu sih.
Minta maaf aja sih nggak cukup.
Gak usah terlalu dipikirin.
Ini bukan salah Rum.
Ya tapi kan Rum itu tetap anak Abah sama Umi.
Yang harus mempertanggungjawabkan perbuatannya mereka.
Sekali lagi Rum minta maaf ya.
Benar-benar mengagumkan Rumana.
Udah wajahnya cantik.
Tapi sebenarnya Robi sama Rumana.
Punya hubungan khusus nggak ya?
Gimana Mi? Dijawab teleponnya?
Nah, itu dia Rumana.
Jadwal mereka sekarang les sama lu, Rum.
Maaf, Rum kayaknya nggak bisa ngajar hari ini.
Loh, kenapa, Rum?
Padahal abang sama anak-anak udah nungguin dari tadi.
Iya bang, sekali lagi Rum minta maaf.
Karena Rum lagi gak enak badan, kepala Rum pusing banget.
Takutnya nanti Rum malah nggak konsentrasi ngajarnya.
Kalau gitu Rum permisi dulu ya.
Sebentar ya, Nak Rahmadi.
Ya, jangan pergi dulu ya.
Abah pastiin Rumana mesti ngajar anak-anak. Ya.
Pokoknya Rum gak mau Umi, Abah.
Rum kan udah bilang kalau Rum gak enak badan.
Umi gak percaya.
Udah sono, keluar.
Kasian tuh Nak Ramadi sama anak-anaknya.
Ya Rum, jangan lu ngajarin tuh anak jadi males sekolah.
Lo tuh kalau ngajar jangan.
Ngotot-ngotot begitu.
Ntar kalau dia kagak naik kelas, jadi kesalahan lagi deh.
Ya udah, Rum mau ngajarin mereka.
Tapi ada syaratnya.
Abah sama Umi harus minta maaf dulu sama keluarganya Haji Sulam.
Karena Abah sama Umi udah menyebarkan fitnah kalau Mpok Rodiah itu udah meninggal kan.
baru rum mau ngajar
Ngomong aja.
rum mau ngajar
rum mau ngajar
rum mau ngajar
rum mau ngajar
rum mau ngajar
Ramadi, Abah bener-bener kagak enak sama lu.
Udah nunggu lama, Rumana mogok ngajar lagi.
Emang begitu nak Ramadi kalau si Rum tuh lagi gak enak badan.
Maklum ini ya, Nak Rahmadi.
Kalau lesnya dimundur dulu sekarang nggak apa-apa kan?
Ntar kalau Tante Rumnya udah sehat dari sakitnya, baru deh les lagi.